Aku harus pergi, ada urusan penting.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

Katanya lagi perawatan gitu.
Kenapa beda dengan yang Al bilang?
Dia bilang kalau mamanya sibuk.
Setelah pesta ini aku harus tanya sama Al.
Mas, papa. Biar aku aja ya.
Itu pengantinnya kenapa kabur ya, Pak?
Ada apaan ya? Yang mana?
Ke mana bilang sama aku? Maaf, Mbak, saya benar-benar nggak tahu. Permisi. Andin.
Semua orang yang di sini juga lihat kalau Al pergi. Tapi perginya ke mana nih?
Aku juga nggak tahu dia pergi ke mana. Gimana?
Kamu kan istrinya, masa kamu gak tahu soal
Kamu pergi ke mana? Udah Mbak, nggak usah dipusingin. Gue tau lah dia bos gue. Dia pasti sibuk banget dan harus ngurusin yang
Diurusin sekarang, makanya dia langsung pergi. Mbak Andin. Iya. Pak Al memberi perintah untuk menjalani pesta ini. Sekarang Mbak
Di sana sudah ada mobil untuk mengantar Mbak Andin ke villa pribadinya Pak Al di puncak.